Tertib, rekan-rekan. Ya, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Sabar.
Nama Daud saya tidak pernah melakukan hubungan itu.
Pernyataan ini disampaikan Pegi Setiawan.
Usai polisi merilis kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Dan menetapkan dirinya sebagai tersangka usai buron selama 8 tahun.
Polisi langsung membawa Peggy dan meminta wartawan.
Untuk menghentikan pertanyaannya kepada tersangka.
Dalam keterangannya, Pegi membantah dirinya merupakan pelaku pembunuhan.
Dan menyebut jika ia adalah korban fitnah.
Pegi juga mengaku jika nama Robi merupakan nama panggilan yang biasa digunakannya.
Dan ini adalah momen saat polisi membawa tersangka Pegi dan meminta wartawan untuk tidak memberikan pertanyaan lagi kepada tersangka.
Namun sambil dibawa polisi, Pegi tetap bersikukuh jika dirinya bukanlah pelaku pembunuhan.
Dan menampilkan Pegi Setiawan alias Perong selaku tersangka pembunuhan Vina di Cirebon.
Kabid Humas Polda Jawa Barat, Kombes Jules Abraham menyatakan
Berdasarkan keterangan saksi, Pegi berperan dalam penganiayaan terhadap Eki dan Vina menggunakan balok kayu.
Termasuk memperkosa Vina dan membuang jasad keduanya di Jembatan Talun, Kabupaten Cirebon pada Agustus 2016 lalu.
Peran PS alias Peron.
Berdasarkan keterangan dari saksi.
Pada tanggal 20 Mei 2000.
Kemudian 22 Mei 2000.
Dan 25 Mei 2025.
Yaitu menyuruh dan mengejar korban Rizky.
Dan korban Vina dengan menggunakan sepeda motor Honda Beat warna orange.
Selanjutnya memukul korban Rizky dan korban Vina menggunakan balok kayu.
Kemudian membonceng korban Rizky dan korban Vina menuju TKP bersama dengan saksi.
Memukul korban Rizky menggunakan balok kayu.
Lalu memperkosa korban Vina dan membunuh korban Vina dengan cara dipukul menggunakan balok kayu.
Kemudian membawa korban Rizky dan korban Vina menuju flyover.
Kuat menahan tangis saat mengetahui anaknya ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki yang terjadi di Cirebon.